Wakil Menteri Kesehatan Dante Saksono menyatakan belum perlu membentuk Satgas khusus penanganan hepatitis akut misterius di Indonesia.
Menurutnya, jumlah kasus hepatitis akut misterius masih belum meluas dan masih dalam tahap evaluasi tenaga ahli.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 9 DPR pada Senin siang, Danti menyebut ada 5 hipotesis penyebab hepatitis akut misterius.
Pertama adalah adenovirus sebagai salah satu hipotesis penyebab penyakit hepatitis akut misterius.
Sekitar 74% dari 614 pasien anak suspek hepatitis akut positif adenovirus, namun hal ini masih dalam tahap pendalaman para ahli kesehatan.
Hipotetis kedua mengenai hepatitis akut adalah sindrom SARS-CoV.
2. Dan ketiga, karena pengaruh obat, racun, atau paparan lingkungan.
Kemudian munculnya patogen baru jadi hipotesis.
Keempat serta hipotesis kelima adalah varian baru COVID.
Hingga kini Kemenkes masih terus melakukan pengawasan analisis patogen untuk mengetahui jenis virus dan penyusunan pedoman tata laksana penanganan kasus. Dan persiapan.
Kenapa belum dibentuk Satgas?
Karena memang kasusnya masih dievaluasi dan kita masih melibatkan tenaga ahli yang berasal dari Komite Hepatologi tersebut.
Nanti kalau memang kita rasa cukup bahwa kasus ini.
Akan merebak cepat atau memang kita perlu untuk melakukan pembentukan satgas untuk melakukan evaluasi surveillance.
Maka kita akan melakukan pembentukan.